Dan hari ini kita akan buka After 10 dengan kabar yang sangat menggembirakan.
Setelah operasi katarak di Rumah Sakit Gatot Subroto, Jakarta Rabu lalu.
Nyak Sandang, pembeli obligasi untuk pembangunan Indonesia di tahun
Alhamdulillah bisa melihat lagi.
Dan ini pertemuannya Sandang dengan Presiden Joko Widodo pada minggu lalu di Istana Merdeka membuahkan hasil.
Dalam rilis yang diterima CNN Indonesia dari Biro Pers, Media dan Informasi Istana, Memperlihatkan
Pria asal Aceh itu akhirnya bisa melihat kembali.
Dan ini setelah menjalani operasi katarak.
Anaknya Sandang yang bernama Maturidi bersyukur ayahnya kini bisa melihat wajah Presiden Jokowi.
Salah satu harapan ayahnya pun terkabul dengan suksesnya operasi katarak.
Yang melibatkan beberapa dokter Rumah Sakit Gatot Subroto dan salah satu dokter kepresidenan.
Kini setelah bisa melihat, Nyak Sandang ingin melihat secara langsung Presiden Jokowi dari dekat.
Dan tidak cuma melihat di beberapa foto yang ia pandangi saja.
Kira-kira kapankah pertemuan itu bisa terwujud? Sudah alhamdulillah hampir pulih dengan sempurna. Kita akan tunggu kabar baiknya. Kemarin beliau Nah, tapi memang ya.